Seorang pekerja proyek normalisasi Kali Ciliwung di Kelurahan Bukit Duri, Jakarta Selatan terluka parah.
Akibat tertimpa tiang pancang beton Kali Ciliwung pada Minggu pagi.
Pekerja itu terluka parah di bagian kaki dan tangan setelah tertimpa tiang pancang beton pembatas Kali Ciliwung.
Dalam video amatir milik warga, tiang pancang jatuh setelah kabel seling dari krain putus.
Menurut keterangan saksi, korban tidak sempat melarikan diri saat kabel seling penarik beton putus.
Pihak kepolisian sektor Tebet, Jakarta Selatan masih memeriksa tempat kejadian apakah ada kelalaian atau murni kecelakaan.
Untuk sementara, proyek pemasangan tiang pancang masih dihentikan guna keperluan penyelidikan. Sini makanya kan yang dikhawatirin itu kan yang namanya.
Mobil ambulan atau buat persiapan istilah saya kalau bila mana ada kecelakaan gitu P3K, ini nggak ada.